Besok kan papa operasi.
Papa yang semangat ya.
Tapi aku ada ide, Pak.
Gimana kalau papa setelah operasi.
Terus masa pemulihannya udah baik.
Tinggal sama aku di Jakarta.
Nanti Papa pertimbangkan ya.
Papa tuh cuma mau.
Kamu sama istri kamu tuh baik baik.
Nanti sehabis dari rumah saya.
Siapa penggali makam yang buat makam palsu anaknya Andin?
Cari tahu orangnya siapa ya.
Ngapain sih maju mundur?
Kenapa sih? Aku mau nyamperin.
Lu pengen usaha.
Pengen minta izin.
Wawancara youtuber.
Mudah-mudahan dikasih izin.
Gak ada tandingannya, makasih ya.
Mudah-mudahan gak dipecat ya.
Ya emang bener sih kalau dia lagi duduk-duduk ini.
Biasanya moodnya lagi indah nih.
Semoga dibolehin ya Allah.
Semoga gak disembur aku ya Allah.
Jawaban saya tetap sama.
Kata tidak ngerti nggak?
Kenapa sih masa ini salah paham terus sama Kiki?
Kiki tuh ke sini.
Andin kenapa?
Gak usah.
Ini tuh tenanan orang tadi tuh Mbak Andin cerita sendiri kok ke aku kalau mantannya dia tuh namanya Roy.
Dengerin saya, Ki.
Jangan pernah sekali-sekali kamu tanya ke Andin tentang apa pun yang berhubungan sama Roy.
Ngerti Kiki janji, Mas, gak akan bahas-bahas Mas Roy lagi.
Bentar aja, Mas.
Kiki janjiku gak bakal ganggu jam kerjanya dia di kantor ya.
Bentar kok, Mas.
Ini hasil meeting tadi, Pak.
Tapi jangan lama-lama.
Jam 7 sampai jam 9.
Habis itu kamu berangkat lagi ke kantor.
Ya ampun, Mas Al ganteng.
Mas Al baik, emang gak ada duanya.
Papa Aladin yang paling terbaik di dunia ini.
Besok kamu siap-siap ya.
Untuk membuktikan ke dunia.
Dua insan yang berbeda tapi.
Takdir sama Mas.
Oh ya, Pak.
Besok kan papa operasi.
Papa yang semangat ya.
Tapi aku ada ide, Pak.
Gimana kalau papa setelah operasi.
Terus masa pemulihannya udah baik.
Tinggal sama aku di Jakarta.
Nanti Papa pertimbangkan ya.
Papa tuh cuma mau.
Kamu sama istri kamu tuh baik-baik.
Kamu sama Elsa bisa ada di sini.
Dari kemarin mending stay di sini aja.
Sama Elsa sampai operasi papa selesai.
Papa udah bisa pulih.
Baik-baik aja kan?
Baik baik aja kok, Pa.
Udah, Papa gak usah pikirin yang itu.
Papa harus sembuh total.
Papa gak usah khawatirin aku sama Nino ya.
Kalaupun kita nggak baik-baik aja.
Kita pasti nggak datang ke sini berdua.
Tuh kan, Pak.
Elsa sama Nino itu gak ada masalah apa-apa.
Ya, kalau namanya rumah tangga.
Gak mungkin kan gak ada masalah.
Tapi mereka berdua ini hebat loh.
Mereka bisa selesaiin semua masalah bersama.
Udahlah, Papa gak usah khawatir ya.
Semoga pernikahan kalian langgeng ya.
Makasih ya, Pak.
Kita kan belum mandi.
Jadi mau pulang dulu.
Besok kita ke sini lagi, Pak, ya.
Ya udah istirahat sayang ya.
Udah kita pamit ya, Pak.
assalamualaikum pak waalaikumsalam
Aku khawatir tau sama mama.
Aku boleh nengok mama sebentar nggak?
Lagi pula kamu kenapa sih, Mas?
Gak pernah cerita sama aku soal depresinya mama.
Malah sekarang aku tahu itu karena papa yang ngasih tahu. Lain kali nggak usah bahas-bahas mantan di.
Karena itu ajanya itu, makanya mama insecure.
Mama itu gak suka cowok yang suka selingkuh.
Lain kali nggak usah dibahas.
udah tidur sana
Lo marah kenapa sih, Al?
Karena mama jadi keinget Roy lagi.
Atau sebenarnya lo cemburu karena Andin masih aja mikirin Roy?
Apa sebenarnya jauh di lubuk hatinya Andin masih cinta sama Roy?
Sama seperti Roy yang gak pernah bisa lupain Andin sampai akhir hayatnya.
Sama gue. Gue nyesel, Al. Gue nyesel udah nyakitin Andin.
Andin itu spesial banget buat gue.
Gak kayak perempuan-perempuan yang deketin gue, Al.